Nasional Penanggulangan Bencana BNPB tengah menggelar konferensi pers untuk memberikan keterangan mengenai penanganan.
Bencana gempa magnitudo 7 di Lombok, Nusa Tenggara Barat. Kita simak bersama.
Guncangannya sangat keras sekali.
Dan masyarakat dalam kondisi trauma, mereka semakin panik.
Gempa dirasakan di wilayah Lombok, Sumbawa, dan seluruh Pulau Bali, termasuk Jawa Timur bagian timur.
Kemudian BMKG mengaktifasi tsunami, peringatan dini tsunami.
Kondisinya semakin panik.
Masyarakat berhamburan keluar rumah, berada di jalan-jalan dalam kondisi terjadi guncangan gempa yang sangat keras.
Sehingga BPBD memerintahkan agar masyarakat menjauhi pantai-pantai yang ada.
Dan warning tsunami itu hanya berlaku di dua kabupaten.
Yaitu Kabupaten Lombok bagian utara dan Kabupaten Lombok Timur bagian utara dengan status waspada.
Artinya waspada itu ketinggian maksimum tsunami hanya setengah meter.
Namun masyarakat di sana tidak tahu status waspada itu kayak apa.
Bayangan mereka tsunami-nya besar.
Sehingga itulah yang menimbulkan ribuan warga mengungsi mencari tempat-tempat yang lebih aman.
Dan gempa dirasakan di beberapa tempat, di daerah Mataram 7 MMI.
Bangunan-bangunan yang konstruksi tahan gempa itu biasanya mengalami kerusakan ringan.
Apalagi bangunan yang konstruksinya tidak tahan gempa.
Pasti akan mengalami kerusakan yang parah.
Kemudian juga di Lombok Timur, Lombok Utara merasakan guncangan dengan intensitas lebih dari 7 MMI.
Bima, Denpasar, Karangasem 5 sampai 6 MMI.
Artinya bangunan mengalami kerusakan ringan jika belum memenuhi konstruksi standar.
Jawa Timur juga mulai dari Banyuwangi, Jember, kemudian Situbondo, Malang merasakan guncangan gempa.
Tsunami memang terdeteksi.
Ada di beberapa tempat di Lombok Utara, Sumbawa Utara, dan di Lombok Selatan serta Pantai Benoa.

Tapi tinggi tsunami hanya 2 cm sampai dengan 13,5 cm.
Kemudian BMKG mengakhiri peringatan dini tsunami pada 5 Agustus 2018 pukul 20 lebih 25 waktu Indonesia bagian Barat.
Dan masyarakat boleh kembali ke rumahnya. Namun masyarakat tetap memilih berada di bukit-bukit, di tempat pengungsian.
Dan gempa susulan masih terus berlangsung sampai dengan hari ini pukul 8 lebih dari 132 kali kejadian gempa.
Penyebabnya, Lombok itu memang rawan tinggi terhadap gempa.
Sumber gempanya yang terjadi tadi malam sama dengan gempa yang terjadi tanggal 29.
Juli, yaitu berasal dari sesar naik Flores yang dibangkitkan oleh deformasi batuan dengan mekanisme pergerakan naik.
Mengapa BMKG mengaktifasi peringatan dini tsunami padahal pusat gempa di daratan?
Karena bukan titik sumbernya, tetapi merupakan jalur segmen.
Itulah yang menyebabkan peringatan dini tsunami dan memang tsunami terjadi.
Dan jalur sesar naik Flores ini memang rawan gempa.
Ini memanjang dari Flores sampai dengan Lombok.
Jadi berada di utara.
Sumber gempa bukan berasal dari subduksi, bukan berasal dari pertemuan lempeng Hindia Australia dan Eurasia.
Tetapi berasal dari sesar naik Flores yang memanjang.
Lombok, patahan tadi sebagai respon terhadap desakan benua Australia yang berada di bawah laut.
Dan dalam beberapa sejarah kejadian pernah terjadi gempa-gempa besar.
Termasuk tsunami yang menghantam wilayah Flores, Lombok maupun utara Bali.
Kalau melihat ini, gempa yang paling dirasakan paling parah adalah di Lombok Utara.
Karena berada di wilayah tersebut.
Termasuk di Lombok Timur.
Tetapi permukiman padat berada di Lombok Utara.
Oleh karena itu sampai dengan siang ini, total korban meninggal 91 orang meninggal dunia.
Ribuan rumah rusak.
Dan ribuan warga masih mengungsi.
Ini data sementara.
Yang kita perkirakan jumlah ini masih.
Akan terus bertambah.
Karena pendataan masih dilakukan.
Belum semua daerah di wilayah Lombok terjangkau oleh petugas tim SAR gabungan.
Lombok Utara, tadi saya sampaikan, daerah yang paling parah.
Jadi di Lombok Utara total terdapat 72 orang meninggal dunia.
Di Kota Mataram.
enam puluh tiga orang meninggal dunia

Orang di rumah sakit daerah Siti Hajar.
Di Lombok Timur 2 orang meninggal dunia.
Lombok Tengah 2 orang meninggal.
Lombok Barat 9 orang meninggal.
Dan di Bali 2 orang meninggal.
Sebagian besar korban meninggal karena tertimpa oleh bangunan yang roboh.
Ada warga juga ketika merasakan guncangan keras.
Lari saking paniknya.
Kemudian mengalami stroke dan meninggal.
Tetapi sebagian besar tertimpa oleh bangunan, dinding-dinding yang roboh.
Dari 91 orang meninggal dunia, semuanya adalah warga negara Indonesia.
Sampai saat ini kami belum mendapatkan adanya data korban wisatawan asing.
Atau warga negara asing yang berada di wilayah Bali.
Maupun wilayah Nusa Tenggara Barat.
Pendataan masih terus dilakukan.
Dan pusat gempa, kalau kita melihat di titik ini 7 skala Richter, semakin ke daratan.
Berbeda dengan 6,4 skala Richter yang berada di sekitar pantai, di lebih utaranya.
Sekarang gempa susulan mengarah ke banyak terjadi di bagian barat dari pusat gempa yang tadi.
Dan ini adalah sebaran.
Beberapa sebaran terkait dengan korban atau dampak.
Kita melihat dari 72 orang meninggal di Lombok Utara tersebar di 10 daerah.
Dan belum semuanya wilayah di Lombok Utara terjangkau oleh petugas tim SAR gabungan.
Ada beberapa kendala seperti jalan mengalami kerusakan.
Ada 3 jembatan di sana yang mengalami kerusakan.
Kemudian adanya akses lokasi-lokasi yang sulit dijangkau.
Kemudian keterbatasan personil, keterbatasan alat berat dan sebagainya.
Nanti saya sampaikan kendala-kendala yang ada.
Dan kerusakan rumah masif terjadi di Lombok Utara.
Saya sampaikan beberapa data yang ada.
Di lapangan, kerusakan bangunan.
Di Kecamatan Bayan, kerusakan rumah mencapai 75%.
Kecamatan Kayangan 80%.
Kecamatan Gangga 65%.
Kecamatan Tanjung 85%.
Dan kecamatan pemenang 55%.
Artinya kerusakannya parah.
Dan belum semua didata.
Belum semua dihitung.
Di sepanjang jalan.
Dari Lombok Utara sampai dengan Lombok Timur.
Kita mendapat informasi sepanjang pinggir jalan bangunan-bangunan roboh.
Bangunan yang sebelumnya terkena oleh gempa 6,4 skala Richter.
Masih tetap berdiri.
Mengalami kerusakan ringan, saat ini banyak yang rusak berat atau roboh.
Jadi pendataan masih terus kita lakukan.
Dan upaya, nggak usah.
Yang peta map aja. Ya.
Upaya terus kita lakukan.
Tadi Bapak Presiden telah menyampaikan arahannya.
Yang pertama, Bapak Presiden menyampaikan bela sungkawa.
Terhadap korban gempa.
Kemudian Bapak Presiden juga telah memerintahkan Menko Polhukam.
Untuk mengkoordinir penanganan darurat di wilayah Nusa Tenggara Barat.
Dan Presiden juga telah memerintahkan Kepala BNPB.
TNI, Kapolri, Menteri PU dan Pera, Menteri Kesehatan, Menteri Sosial, Kepala Basarnas.
Dan kementerian lembaga terkait untuk melakukan penanganan secara cepat.
Penuhi kebutuhan logistik yang ada dan kebutuhan para pengungsi.
Dan dalam hal ini untuk penanganan-penanganan.
Kepala BNPB Pak Willem Rampangile sejak tadi malam sudah berada di Lombok.
BNPB menggunakan pesawat khusus dari Halim Perdana Kusuma.
Kepala BNPB bersama beberapa jajaran menggunakan pesawat khusus dari Halim Perdana Kusuma menuju ke sana.
Kita tetap mendampingi pemerintah daerah, baik provinsi maupun kabupaten kota.
Semua kebutuhan akan kita penuhi.
Dan masa tanggap darurat.
Penanganan gempa di NTB masih berlaku sampai dengan 11 Agustus.
Baik di provinsi, status tanggap darurat telah ditetapkan oleh Gubernur NTB.
Dengan tanggap darurat sampai dengan tanggal 11 Agustus 2018.
Demikian juga Bupati Kabupaten Lombok Utara.
Kabupaten Lombok Timur juga telah menetapkan masa tanggap darurat.
Sampai dengan 11 Agustus 2000.
Masa tanggap darurat ini adalah perpanjangan dari penanganan dampak gempa 6,4 skala Richter.
Melihat kerusakan yang ada, kita perkirakan masa tanggap darurat nanti akan diperpanjang.
Tentu berdasarkan evaluasi penanganan yang ada di lapangan.
Untuk pemenuhan kebutuhan korban.
BNPB hari ini mengirimkan.
Ton logistik dan peralatan menggunakan pesawat kargo khusus.
Kemudian BNPB bersama BPBD, TNI, Polri, kementerian lembaga.
Relawan, dengan SKPD terkait dan masyarakat terus melakukan penanganan darurat.
Fokus utama saat ini adalah evakuasi, pencarian, penyelamatan, dan pertolongan kepada korban.
Yang korban meninggal dunia.
Segera kita bawa ke rumah sakit untuk diidentifikasi.
Kemudian nanti korban meninggal dunia akan ahli waris akan mendapat santunan dari pemerintah sebesar 15 juta.
Yang dilakukan oleh Kementerian Sosial.
Kemudian korban yang luka-luka dirawat di rumah sakit dan pemerintah melalui Kementerian Sosial akan memberikan bantuan.
Juta untuk korban yang luka-luka.
TNI mengerahkan personil maupun peralatan dengan menggunakan 3 pesawat Hercules.
Memberangkatkan Batalion Kesehatan 2 Marinir dan Batalion Kesehatan Divisi Infanteri Kostrad.
Diberangkatkan ada yang dari Bandara Abdurrahman Saleh di Malang menggunakan pesawat Hercules.
Dan dari Halim Perdana Kusuma juga dengan menggunakan Hercules.
KRI Dr. Suharso, rumah sakit, kapal-kapal rumah sakit juga diberangkatkan dari Surabaya menuju ke Lombok.
Kemudian Basarnas juga memberangkatkan tambahan personil untuk operasi SAR beserta dengan peralatan yang ada.
Kementerian Pariwisata telah mengaktifkan tim krisis center karena di sana banyak wisatawan.
PLN berusaha untuk memulihkan pasokan listrik.
Di daerah gempa, khususnya di Lombok Utara dan Lombok Timur.
Sampai saat ini listrik masih padam.
Akibat gempa. Kemudian juga Gubernur NTB menginstruksikan hari ini semua sekolah libur karena dikhawatirkan bangunan-bangunan yang roboh tadi.
Apalagi gempa susulan masih terjadi, dapat menimbulkan korban bagi anak-anak sekolah.
Kebutuhan mendesak saat ini adalah tenaga medis, obat-obatan, permakanan, khususnya makanan siap saji.
Kita membutuhkan banyak sekali karena ribuan masyarakat masih berada di pengungsian dan tersebar di beberapa tempat.
Kemudian juga makanan balita, tenda pengungsian, baik.
Tenda pengungsian yang bersama-sama di lapangan.
kemudian juga makanan balita tindal pengungsian baik tindal pengungsian yang bersama sama di lapangan
Pengungsian untuk tenda keluarga.
Karena sebagian masyarakat tidak mau mengungsi ke lapangan.
Mereka tetap mengungsi di halaman rumahnya, meskipun kondisi rumahnya hancur.
Karena merasa nyaman.
Masyarakat juga mengawasi harta milik mereka yang berada di rumah tersebut.
Pembalut, dapur umum, kegiatan trauma healing agar khususnya anak-anak dan lansia disabilitas tidak.
Trauma gempa terus terjadi, alat komunikasi dan alat berat. Selain itu kebutuhan lain masih.
Diperlukan. Nah, bagaimana mekanismenya? Masyarakat, lembaga sosial, atau dunia usaha, silakan memberikan.
Bantuan, karena kita masih memerlukan bantuan yang sangat besar, silakan berkoordinasi dengan.
BPBD atau posko yang ada di sana atau dengan lembaga-lembaga yang menangani bencana. Sehingga nanti.
Daftar dan dapat didistribusikan ke daerah-daerah yang memerlukan. Kemudian ada beberapa yang lain.
Terkait dengan turis.
Sejak tadi pagi, tim SAR dalam hal ini dikoordinir oleh Basarnas telah mengevakuasi.
Hampir 200 wisatawan, baik wisatawan asing maupun wisatawan mancanegara, dari tiga gili, yaitu Gili.
Trawangan, Gili Air, dan Gili Meno di Kabupaten Lombok Utara.
wisatawan asing yang selarang berdiri di bandara kembali di kabupaten brother
dan ada dua wisatawan ini menyebabkan kekuasaan juga jatuh horsing saat pun jatuh horsing utama lagi
Kapal, ada beberapa kapal di sana, terutama kapal milik Basarnas untuk mengevakuasi. Sampai saat ini kami belum mendapatkan kabar, belum mendapatkan laporan adanya korban, baik meninggal maupun korban luka-luka dari wisatawan yang ada di.
Tiga Gili tadi, mengingat beberapa hotel kondisinya mengalami kerusakan.
Tadi saya sampaikan beberapa kendala, alat berat terbatas.
Sementara kerusakan masih terjadi di Lombok Timur, Lombok Utara.
Listrik masih padam di Kabupaten Lombok Utara, Kabupaten Lombok Timur.
Jembatan rusak ada tiga, yaitu jembatan Tampes yang menghubungkan Kecamatan Bayan.
Jembatan Lokok Tampes menghubungkan Bayan dengan Kayangan.
Dan jembatan Luk di Gangga.
Ini juga putus.
Kemudian air bersih PDAM dalam hal ini mengalami kendala.
Beberapa jaringan PDAM rusak.
Kemudian air juga kondisinya kuning, tidak dapat dikonsumsi.
Apalagi kondisi saat ini musim kemarau, di sana kering.
Kebutuhan air bersih sangat diperlukan.
Sehingga beberapa solusi pemenuhannya.
Kementerian PU Pera akan melakukan pengeboran sumur tanah.
Menggunakan hidran-hidran umum.
Kemudian juga dilakukan distribusi melalui tangki air.
Untuk Bali kondisinya aman.
Artinya sampai sekarang aktivitas secara umum normal.
Pendataan masih dilakukan.
Bandara Internasional baik I Gusti Ngurah Rai.
Maupun Bandara Internasional Lombok semuanya beroperasi normal.
Gempa 7 skala Richter juga tidak membangkitkan.
Atau meningkatkan aktivitas vulkanik dari Gunung Rinjani maupun Gunung Agung.
Semua PVMBG mendeteksi masih dalam kondisi normal.
Artinya tidak terjadi peningkatan aktivitas.
Layanan penyeberangan feri di Lombok, Bali juga sudah berjalan dengan normal.
Mungkin itu yang bisa kami sampaikan, update terkini.
Dari penanganan gempa di 7 skala Richter yang terjadi di wilayah NTB.
Sampai sekarang kita belum dapat laporan.
Jadi laporan yang ada seperti ini.
Jadi belum ada laporan orang hilang.
Jadi yang tertera seperti ini.
Karena fokus utama sejak tadi malam begitu terjadi gempa.
Kondisi gelap gulita, masyarakat masih panik, trauma.
Sehingga mereka mengungsi di banyak tempat.
belum dapat laporan tentang korban hilang
terus kita juga tert toll apa itu

famous artiment dan juga malingnya
yang diper firmware
terus hal berikut